Rencana pemberian ganti rugi kepada peternak
Yang terkena penyakit mulut dan kuku itu.
Disampaikan Koordinator Tim Penanganan Penyakit Mulut dan Kuku,
Wiku Adhisa Smito di Jakarta pada Selasa.
Rencana tersebut hingga kini masih digodok.
Sejumlah peternak di Semarang sudah mendengar hal itu.
Salah satunya Sodikun.
Warga Banaran, Kecamatan Gunung Pati, Semarang.
Dua ekor sapinya dipotong paksa atas rekomendasi Dinas Pertanian Semarang.
Karena positif penyakit mulut dan kuku.
Ganti rugi 10 juta rupiah per ekor sapi itu.
Kurang sepadan dengan nilai ternaknya.
Tapi Sodikun akan menerima uang ganti rugi tersebut.
Jika rencana itu diputuskan.
Dia berencana membeli anakan sapi.
Penting anu Mas, itu kan ya nanti kan nambah sedikit.
Ditemui Rabu siang,
Kepala Dinas Pertanian Kota Semarang.
Hernowo Budi Luhur mengaku.
Sudah mendengar tentang ganti rugi tersebut.
Tapi pihaknya tidak akan membayar kompensasi.
Sebab, sesuai pedoman dari surat edaran Kementerian Pertanian.
Kompensasi hanya diberikan kepada peternak yang berada di zona hijau. Tiap berapa jam.
Sementara Semarang termasuk zona merah.
Bahwa.

Bantuan dan penggantian kompensasi itu.
Untuk wilayah yang memang masih hijau.
Sedangkan di Jawa ini sudah nggak ada yang hijau.
Jadi nggak mungkin kalau yang Jawa mendapatkan kompensasi dan bantuan itu.
Yang berkait dengan
Nah, ini yang kita pahami dari Kepmentan 518.
Tercatat sebanyak 1.054 ekor ternak di Semarang.
Terpapar penyakit mulut.
Sebanyak 87 ekor di antaranya dipotong paksa.
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.